Alhamdulillah sekarang Andin udah siuman.
Aduh, ya Allah.
Mama senang sekali dengarnya.
Yaudah, kalau gitu mama siap-siap.
Mama ke rumah sakit.
Mau jemput Rena sekaligus jenguk Andin.
Andin sudah siuman.
Jangan pergi.
aku gak mau mama pergi
Saya udah sadar, dok.
Tapi bapak dan anak bapak tunggu di luar dulu ya.
Opa, Mama udah sadar.
Alhamdulillah, Pak. Andin udah sadar.
Ma, dari mana?
Tadi kita dari kantin, Pak.
Ada apa ini?
Bener Andin udah sadar?
Andin udah sadar.
Mbak Andin kok malah jadi sadar sih?
Gue pikir ini bakal jadi saat-saat terakhirnya Mbak Andin.
Apa dia udah tahu ya?
Ntar lagi juga Rena pulang kok.
Ini kenapa Nino reject telepon saya?
Gak biasa biasanya nih.
Ya udah kalau gitu aku pamit ya.
Ma, titip Rena.
Tadi mama gimana lihat kamu?
Ada apa lagi sih?
Terima kasih ya.
Terima kasih karena kamu udah bawa Rena ke sini.
Kehadiran Rena udah buat Andin jadi semangat.
Alhamdulillah sekarang andin udah sadar.
Ternyata kamu sayang dan cinta juga sama Rena ya.
Kamu udah buang dia.
Pasti di rumah.
Kebenaran soal Rena suatu hari pasti akan saya ungkap.
Nggak capek ngancem-ngancem saya terus.
Kamu ingat ya, bukan cuma saya orang satu-satunya yang punya banyak kebohongan.
Ingat itu ya.
Ada masalah di rumah.
Masalah Rena kan, Ma?
Kok kamu tahu?
Iya ma, mama gak usah khawatir ya, gak usah panik.
Rena sama aku sekarang di rumah sakit.
Tadi dia dibawa sama Elsa.
Oh, jadi Elsa bawa Rena ke rumah sakit.
Iya, Ma. Tapi berkat Rena datang ke sini.
Alhamdulillah sekarang Andin udah siuman.
Ya Allah.
Mama senang sekali dengarnya. Aduh.
Yaudah, kalau gitu mama siap-siap.
Mama ke rumah sakit.
Mau jemput Rena sekaligus jenguk Andin.
Aduh, I'm so happy to hear this.
Andin sudah siuman.
Dan ternyata Elsa itu bawa Reina ke rumah sakit.
Untuk jenguk Andin.
Ini nomor siapa ya?
Saya mau menanyakan keadaan Rena gimana ya, Mam?
Rena baik keadaannya.
Ya, ada apa ya, Miss?
Saya ingin reminder, hari ini jadwal fashion show di sekolah.
Acaranya pukul 11.
Rena jadi datang kan?
Oh baik, ma'am.
Saya ingin memastikan saja.
Terima kasih ya, Mam.
Oke, thank you, Miss.
Bye, see you later.
Yaudah kalau gitu saya ke rumah sakit.
Nanti Mirna kamu temenin saya.
Kita jemput Rena.
Udah kalau gitu siap-siap ya.
Andin udah siuman.
Aduh, kita ke rumah sakit.
saya sedang di rumah
Jaga rumah ya.
Siap-siap dulu ya.
Ya, saya siap-siap dulu.
Nanti mama mau beli ini buat papa.
Ini bagus deh kayaknya.
boleh itu ma

no kamu tahu asal
kamu tahu asal
kamu tahu asal
Al.
kamu tahu asal
Ngantor.
ya nggak tahu ma
Soalnya meeting.

siapa tahu diangkat

Orang handphone aja diambil sama dia.
kamu ngapain sih sekarang ma
salah sesi mati
kamu nggak paham
Siapa tahu diangkat. Iya.
bewovih patiente ya kan
ya aku berharap
mau bah roll lo but
ya di mana

ya ya boleh sih
kirim pake di setzu